Hari beroperasi, dua mobil rapid test milik Badan Intelijen Negara telah mengumpulkan 20.000 sampel dengan hasil 3.000 dinyatakan reaktif.
Dimulai sejak 29 Mei yang lalu, Badan Intelijen Negara yang bertugas di kota Surabaya telah melakukan tes terhadap 20.000 warga.
Hingga hari ke-16 diketahui ada 3.000 sampel yang dinyatakan reaktif, tidak hanya rapid.
Sementara untuk mobil PCR yang juga beroperasi di dua lokasi, yakni di Gelanggang Remaja Surabaya dan di Pasar Tembok Dukuh Surabaya.
Dapat mengetes sampel dalam waktu 2,5 jam dengan kapasitas 300 sampel satu hari. Ya, berbagai penolakan tes massal terjadi.

Penolakan masyarakat akan rapid test ya yang terjadi beberapa hari terakhir.
Untuk membahasnya kami akan berdiskusi dari luar studio.
Ada Ibu Brian Sri Prahastuti, staf ataupun tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Selamat malam, Ibu Brian.
Selamat malam, Reinhardt. Ya.
Dan kami juga terhubung dengan Daeng M. Fakih, Ketua Umum Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Selamat malam Pak Daeng.
Dan ada sosiolog Universitas Indonesia Mbak Desi Indira Yasmin.
Selamat malam, Mbak Desi.
Saya akan ke Mbak Desi terlebih dahulu.
Secara kemasyarakatan kita nih, ditinjau dari soal sosiologinya.
Apa sebetulnya yang terjadi, Mbak Desi, fenomena penolakan-penolakan rapid test di tengah wabah COVID-19?
Kok justru masyarakat ada yang menolak ya?
Ini dari bacaan Anda, apa yang menyebabkan
Fenomena ini terjadi, Mbak?
Jadi kita harus memandangnya dari perspektif warga biasa ya.
Jadi pandemi COVID-19 ini juga bisa menimbulkan persoalan-persoalan.
Artinya yang muncul itu adalah yang pertama adalah khawatir dan takut.
Belum lagi ketakutan ini atau kekhawatiran ini lebih banyak justru disebabkan oleh mungkin.
Ketika kita teridentifikasi terinfeksi virus corona ini.
Maka mereka takut untuk nanti jadinya dikucilkan.
Atau peristiwa di karantina itu berarti membuat jarak mereka dengan keluarga itu menjadi jauh.
Terus kemudian juga ada persoalan-persoalan, kita semua tahu nanti kalau misalnya terinfeksi.
Selain di karantina, kemudian berjarak dengan keluarga.
Namanya kalau nasibnya kurang baik atau peristiwa yang menyakitkan itu mungkin sampai meninggal dunia.
Maka itu juga tidak bisa menjalankan prosesi adat yang seperti biasanya.
Jadi kekhawatiran ini justru membuat akhirnya warga ini takut untuk menghadapi kenyataan rapid test itu. Gitu.
Terutama apalagi yang dikucilkannya itu ya.
Dianggap mempunyai suatu masalah atau suatu penyakit gitu yang bisa menularkan kepada orang lain.
Mbak Desi, ini kan beberapa contohnya ada yang terjadi di daerah-daerah, ada juga yang kemudian di pasar, katakanlah begitu ya.
Apakah kemudian faktor atau tingkatan kelas di masyarakat begitu ini berpengaruh terhadap penolakan yang terjadi?
Atau justru misalnya kalangan menengah ke atas ya sebetulnya tidak ada masalah begitu.
Tapi justru yang terjadi adalah di kalangan menengah atau di menengah ke bawah yang justru karena minim informasi.
Jadi kemudian menimbulkan kegalauan, ketakutan untuk mau di rapid test atau seperti apa?
Apa, Mbak Desi? Berpengaruh tidak sih soal itu?
Kalau menurut saya belum tentu karena kelas, tapi lebih kepada informasi ya.
Bagaimana informasi itu sampai kepada individu atau warga.
Informasi yang sampai itu juga bisa mengalami distorsi kalau jaraknya terlalu jauh gitu ya.
Bisa ada kesimpang siuran terhadap informasi.
Ini bisa terjadi di berbagai kelas sebenarnya.
Cuman kalau di Indonesia khususnya kita tahu di warga umum.
Yang jauh dari pusat informasi, yang mungkin warga yang akses terhadap informasi misalnya lewat media sosial.
Lewat internet itu terbatas, terus kemudian mengandalkan informasi dari tetangga atau dari teman.
Dari keluarga, dari lingkungan yang biasa gitu, dan kurang bisa mengecek apakah informasi ini benar.
Itu informasi-informasi yang sampai dari misalnya pemerintah itu bisa terdistorsi.
Belum lagi memang ketika jalur informasi itu banyak distorsinya.
Maka pasti bisa jadi ada oknum-oknum yang memanfaatkan situasi ini.
Atau mereka yang salah mengerti kemudian menceritakan hal lain, kemudian akhirnya masyarakat menjadi pemahaman yang berbeda.
Nah, itu yang harus diwaspadai.
Soal distorsi informasi nanti saya bahas dengan Ibu Brian, tapi saya akan ke Pak Daeng dulu.
Pak Daeng, salah satu yang kemudian muncul penolakan ini misalnya karena faktor.
Trust, Pak Daeng, soal kepercayaan terhadap tenaga kesehatan yang melakukan pengecekan begitu ya.
Atau soal informasi informasi yang tadi dikatakan oleh Mbak Desi yang beredar di masyarakat.
Seperti apa ini melihat soal banyaknya atau adanya sejumlah kalangan masyarakat yang justru menolak ketika tenaga kesehatan datang.
Untuk melakukan rapid test, tapi justru ditolak, Pak Daeng.
Ya, jadi ini sebenarnya memang fenomenanya fenomena sosial.
jadi ini sebenarnya memang fenomenanya fenomena sosial
jadi ini sebenarnya memang fenomenanya fenomena sosial
jadi ini sebenarnya memang fenomenanya fenomena sosial

Di awal-awal kan semua orang berbondong-bondong minta tes gitu kan untuk mengetahui.
Kok sekarang banyak penolakan, ini ada apa?
Dari awal pemerintah sudah memberikan informasi ya.
Justru yang saya khawatirkan adalah mungkin nanti kalau penyebabnya apa nanti Bu Desi sama Dr. Brian.
Tapi kalau menurut saya ini berat bagi kita ke depan kalau masyarakat kemudian tidak patuh dan tidak taat.
Karena tes ini adalah sebuah instrumen yang disiapkan, yang disyaratkan untuk new normal.
Dan juga disyaratkan untuk penanganan COVID ini supaya kasusnya cepat ditemukan dan cepat dilakukan penanganan.
Kalau masyarakat kemudian tidak mau taat mengikuti apa yang di.
Dijalankan oleh pemerintah, ya. Memang kemudian cita-cita kita segera menerapkan new normal, ya.
Atau penerapan new normal bisa akan terganggu.
Karena kalau tidak dites ya, tidak diketahui, kemudian penyebaran akan.
Kita inilah masyarakat cobalah berkaca kepada saudara-saudara kita di luar negeri yang kemudian.
Kemudian penerapan new normalnya teratur.
Misalnya Jerman, Korea Selatan, ya, Taiwan itu keikutsertaan partisipasi masyarakat ya.
Untuk taat dan patuh kepada apa yang dijalankan oleh pemerintah dalam hal ini.
Testing ya, itu ikut betul.
Kalau ini tidak diikuti, tidak dipatuhi ya karena berbagai kepentingan tadi.
Atau berbagai alasan yang disampaikan.
Bu Desi. Ya, justru yang kita takutkan adalah penanganan menjadi kurang cepat ya.
Dan cita-cita kita penerapan new normal akan semakin terganggu.
Kalau itu yang terjadi, maka semakin berat kita untuk melakukan aktivitas produktif.
Ya, di tengah-tengah COVID-19 ini.
Oke, baik, fenomena sosial yang sangat disayangkan terjadi.
Ibu Brian, Dr. Brian, tadi dari kacamatanya Mbak Desi.
Salah satunya adalah.
Bicara soal mungkin saja ini karena minimnya informasi atau sosialisasi.
Sehingga ada distorsi informasi kepada masyarakat.
Bagaimana Anda melihat soal jika benar bahwa ternyata banyak masyarakat juga belum tersosialisasikan dengan baik.
Ini soal rapid test, soal mungkin COVID-19 itu sendiri, bagaimana tanggapan Anda, Mbak?
Sebetulnya kan upaya untuk penyebarluasan informasi tentang COVID.
Maupun tentang kebutuhan untuk dilakukan rapid test ataupun testing ini.
Sudah banyak dilakukan oleh pemerintah ya.
Baik itu melalui jalur sosial media, kemudian juga melalui jalur instruksi dari pemerintah pusat.
Dari Kementerian Kesehatan sampai ke puskesmas.
Kemudian apa namanya juga melalui media televisi itu kan sudah banyak diinformasikan ya.
Tetapi memang tantangannya kan.
Jumlah penduduk kita yang besar ini, kemudian bisa jadi tidak semua masyarakat juga mempunyai akses terhadap sumber-sumber informasi ini ya.
Saya melihatnya ini menjadi sebuah tantangan bahwa sosialisasi ini masih menjadi tantangan yang harus kita lakukan dan prioritas untuk ke depannya.
Dan ini sesuai juga dengan arahan yang diberikan oleh Bapak Presiden itu terutama dalam menghadapi new normal.
Itu nomor satu yang disampaikan.
Adalah masalah sosialisasi.
Dan sosialisasi ini kan tidak hanya sosialisasi tentang protokol kesehatan.
Tetapi juga pesan yang konsisten itu adalah kebutuhan untuk dilakukan testing secara masif.
Karena tujuannya jelas ya, testing masif ini kan sebagai prasyarat yang sangat kunci ya.
Karena berdasarkan testing ini kemudian kita bisa melakukan tindakan selanjutnya.
Seperti isolasi, kemudian treatment ya untuk yang sakit maupun melakukan tracing.
Dan semua ini dilakukan untuk segera kita bisa memutus mata rantai penularan.
Oke, artinya ada yang perlu dievaluasi juga dong dengan bagaimana penyampaian kepada masyarakat di segala level untuk soal rapid test tadi ini.
Mungkin juga banyak yang bingung atau yang tidak tahu atau yang tadi dikatakan oleh Mbak Desi.
Takut kalau kemudian nanti menjadi dikucilkan lah, menjadi mungkin merasa punya penyakit dan lain sebagainya.
Iya, betul. Jadi ini refleksi kita bersama.
Ini sejalan juga.
Pada saat Bapak Presiden juga mengatakan bahwa sudah waktunya kita untuk lebih melibatkan masyarakat ya.
Karena masyarakat dalam hal ini misalnya kelompok masyarakat yang terendah itu mulai dari desa sampai RT RW.
Mereka yang lebih dekat dengan warga.
Mungkin informasi akan menjadi lebih mudah untuk diterima oleh masyarakat jika penyampai pesannya adalah bagian dari masyarakat itu sendiri.
Di satu sisi, apa namanya, Reinhardt, juga yang harus kita apa.
Pahami bersama bahwa kita kan sedang didorong ya untuk testing masif ini ya.
Apalagi Bapak Presiden mengatakan bahwa setelah kita bisa melampaui target 10.000 testing per hari.
Sekarang didorong untuk 20 ribu testing per hari dan kita akan menuju ke 30 ribu testing per hari.
Sampai saat ini seminggu ini kan kita range-nya sekitar ada di 13, 17, 15 ya, masih di sekitar kisaran.
Itu artinya kita masih.
Masih punya apa namanya, masih harus didorong lagi untuk mencapai target 20 ribu.
Nah, hal-hal seperti ini kan menjadi catatan buat kita ya, pusat maupun daerah.
Untuk kemudian segera mencari tahu mengapa penolakan ini terjadi.
Kemudian dilakukan langkah langkah antisipasi dan sosialisasi yang lebih masif.
Karena penting sekali ada penerimaan dari masyarakat itu menjadi penting.
Karena kalau masyarakat tidak tahu tujuan dari dilakukan testing ini,
Sekalipun misalnya kita periksa.
Kita lakukan testing.
Ini tindak lanjutnya juga akan menjadi tantangan juga.
Karena tadi seperti tadi saya sampaikan, testing ini baru langkah awal.
Dari testing ini tujuannya adalah untuk isolasi.
Untuk tindakan treatment kuratif.
Dan melakukan tracing untuk menemukan kasus yang lain lagi.
Mbak Desi, pendekatan apa yang sebaiknya dilakukan oleh pemerintah?
Baik di pusat maupun di daerah ya.
Atau gugus tugas COVID-19 di daerah-daerah.
Untuk bisa menjangkau kalangan kalangan masyarakat.
Yang umumnya agak resisten dengan rapid test yang dilakukan.
Pendekatan seperti apa menurut Anda dari sudut pandang sosial misalnya?
mbak gita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan langsung ke Mbak Desi lagi.
Mbak Desi tadi Dr. Brian mengatakan ini tantangan sebetulnya ya.
Untuk bagaimana menjadi refleksi juga agar bisa mencari tahu.
Dan juga mencari solusi dari penyebab penolakan penolakan yang terjadi untuk rapid test ini.
Jadi pendekatan apa menurut Anda, Mbak Desi?
Yang sebaiknya memang harus dilakukan oleh gugus tugas COVID-19 di daerah-daerah.
Untuk bisa menjangkau masyarakat yang mungkin masih tabu dengan apa yang disebut rapid test.
Atau banyak yang belum tahu.
Atau yang kemudian juga sangat resisten sebetulnya dengan segala kegalauan kegalauan.
Yang tadi Anda sampaikan.
Ya, jadi kalau menurut saya pertama yang penting adalah
Untuk membuat metode atau strategi untuk berkomunikasi secara publik ini lebih partisipatif.
Artinya melibatkan mereka.
Nah, yang saya maksud dengan partisipatif ini,
Itu justru menggunakan sesuatu yang memang menjadi kekuatan kita.
Dalam artian ini berarti ikatan-ikatan sosial yang ada di dalam konteks masyarakat, komunitas.
Yang sudah hidup dan ada di dalam konteks masyarakat.
Itu adalah kekuatan kita dan sekaligus kelemahan kita kalau mereka tidak terlibat gitu.
Jadi kalau menurut saya pertama yang paling penting ketika mensosialisasikan.
Itu melibatkan tokoh-tokoh.
Tergantung konteks daerahnya.
Kalau di daerah itu sebenarnya adalah tokoh agama yang paling dianggap dipercaya.
Dan paling dianggap penting oleh masyarakat.
Maka mereka harus terlibat dalam sosialisasi tentang rapid test ini gitu.
Bukan sekedar tentang
Bahaya COVID-19-nya saja ya menurut saya.
Tapi justru yang lebih penting tindak lanjutnya ketika harus dites.
Karena dites itu kan sebenarnya apa ya, memasuki ruang pribadi.
Kita nggak tahu sakit apa enggak, tapi kita dites.
Jadi kita harus pahami itu sebagai bentuk bagaimana kita tidak menyinggung ruang-ruang pribadi warga secara umum gitu.
Nah, itu melibatkan tokoh-tokoh masyarakat setempat yang sesuai dengan karakter masyarakat masing-masing.
Ada yang agama, ada yang tokoh adat, ada yang tokoh RT RW.
Itu perlu diteliti lebih, di setiap lokasi pasti ada datanya.
Terus kemudian yang kedua yang lebih penting juga.
Bentuk partisipatif ini harus bersifat ya gotong royong.
Jadi tadi yang saya bilang ya,
Jangan-jangan masyarakat ini tidak, apa ya, informasi tentang rapid test ini tidak secara menyeluruh diperoleh misalnya.
Abis tes terus kalau ketahuan ngapain?
Terus biayanya ditanggung siapa?
Biasanya kalau warga secara umum kan panik kalau misalnya ntar keluarin biaya lagi.
Atau ada komersialisasi dalam tanda kutip.
Itu kan hal-hal titik lemah masyarakat atau sistem di Indonesia yang perlu kita cermati gitu ya.
Walaupun dalam COVID-19 ini kita perlu tetap mewaspadai adanya oknum-oknum komersialisasi.
Atau adanya kekhawatiran tentang biaya-biaya lanjutan.
Nah, itu yang sebenarnya juga penting.
Yang berikutnya adalah menurut saya merancang sistem di apa ya, di daerah-daerah itu, di level komunitas itu sistem gotong royong. Oke.
Sehingga warga itu tidak merasa terkucilkan.
Misalnya kalau misalnya terinfeksi, sudah jelas di mana mereka akan dikarantina.
Mereka tenang dan nyaman bahwa mereka walaupun isolasi mandiri tapi tetap ada yang memperhatikan dalam tanda kutip gitu ya.
Tidak merasa terkucilkan.
Atau diberikan stigma penyakit gitu kan.
Orang yang membawa sakit gitu kan.
Karena itu memori bahwa dia terinfeksi dalam satu wilayah kampung yang hubungannya dekat satu sama lain.
Itu bukan sesuatu yang mudah.
Itu kan kayak label yang akan semua orang tahu satu desa itu.
Padahal sejarah penyakit itu kadang-kadang juga menjadi rahasia pribadi kan.
Nah, ini tiba-tiba kalau saya terinfeksi satu kampung tahu.
Satu keluarga tahu.
Nah, itu yang harus diperhatikan hal-hal itu.
Jadi memang pemerintah saya pikir harus sensitif terhadap karakter budaya kita gitu.
Apalagi mereka yang masih memiliki ikatan sosial yang tinggi.
Terutama di desa-desa dan di pemukiman-pemukiman yang ikatan sosialnya masih kuat.
Itu saya pikir yang partisipatif itu yang merangkul dan mengajak mereka untuk bergotong royong untuk mengatasi ini.
Jadi jadikan.
Rapid test ini menjadi acara bukan sekedar acara puskesmas, bukan acara pemerintah pusat, tapi acara warga setempat.
Partisipatif dan memanfaatkan social capital di masyarakat ya.
Saya ke Pak Daeng lagi.
Pak Daeng, apa cerita dari teman-teman tenaga kesehatan ya?
Medis ataupun dokter di daerah-daerah mungkin yang kemudian mengalami resistensi dari masyarakat ketika mau di rapid test atau ketika mau di PCR.

Apa cerita yang sampai ke telinga Anda, Pak Daeng?
Ya, jadi memang kawan-kawan banyak yang menyayangkan ya masyarakat itu kemudian menolak, padahal sebenarnya kepentingannya itu untuk kepentingan masyarakat sendiri.
Tetapi dari beberapa kasus penolakan, barangkali betul kata Dr. Brian tadi, ini untuk refleksi kita bersama.
Barangkali cara mungkin ya.
Jarak dan tempat pemeriksaan rapid test ini yang perlu kita atur.
Mungkin kalau di tempat tempat seperti pasar, seperti tempat tempat yang lain, itu mereka menolak itu selain yang disampaikan Ibu Desi tadi.
Mungkin merasa terganggu.
Bagi yang pedagang merasa terganggu, dia khawatir tidak ada yang membeli.
Bagi yang pembeli, dia merasa terganggu.
Ini saya mau aktif.
Mau aktivitas di pasar kok jadi terganggu.
Barangkali bisa dibikin alur yang baik ke depan.
Misalnya kalau di tempat-tempat seperti pasar itu yang diberlakukan adalah mungkin bukan pemeriksaan rapid testnya, tapi deteksinya.
Seperti thermal deteksi.
Sehingga kalau kan itu sederhana, tidak membuat kawan-kawan yang beraktivitas itu menjadi bertanya-tanya begitu.
Dan tidak terasa terganggu.
Nah, itu begitu terdeteksi ada sesuatu yang perlu dilanjutkan dengan pemeriksaan, baru di refer ke tempat pemeriksaan yang terdekat.
Mungkin dibikin seperti daripada semua pemeriksaannya kemudian on the spot di tempat aktivitas tertentu yang mereka mungkin merasa terganggu.
Yang kedua, saya tadi setuju ya yang disampaikan Dr. Fian, Ibu Desi.
Bahwa yang pemeriksaan seperti rapid test ini mungkin lebih bermakna kalau kemudian mengikutsertakan partisipasi masyarakat pada komunitas terkecil, misalnya RT RW atau desa.
Dan bisa disediakan keterangan begitu.
Kan rapid test itu tidak mungkin dilakukan tiap mau ke pasar di rapid test lagi.
Dia perlu ke pasar di rapid test lagi.
Barangkali bedakan antara deteksi dan pemeriksaan.
kalau deteksi itu tidak mungkin dilakukan
Mungkin kita pilih misalnya thermal detection.
Yang itu setiap datang ke pasar seluruhnya dilakukan deteksi.
Tapi pemeriksaan rapid test mungkin tidak setiap ke pasar kemudian di rapid test terus.
Sehingga bisa jadi dilakukan di tempat-tempat yang sudah dipastikan tempatnya, dibantu oleh petugas kesehatan.
Syukur-syukur kalau memanfaatkan partisipasi masyarakat misalnya di tingkat masing-masing RT.
Sehingga saudara-saudara kita yang sudah di rapid test itu punya keterangan bahwa dia sudah di rapid test.
Hasilnya seperti itu, tanggal berapa.
Itu tinggal kemudian di masing-masing tempat hanya dilakukan deteksi untuk melihat bahwa yang bersangkutan sudah pernah di rapid test.
Dan hasilnya misalnya non reaktif.
Itu mungkin lebih apa ya, pendekatannya lebih soft kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat tidak merasa terganggu waktu aktivitas.
Barangkali ini saya berharap ini hanya persoalan pendekatan.
Sehingga kalau dilakukan pendekatan yang lebih baik dari hasil refleksi kita, kemudian masyarakat akan menerima.
Dan karena kunci penerimaan masyarakat, kunci kesadaran masyarakat dan masyarakat patuh serta taat ini.
Kunci keberhasilan kita segera kita masuk dalam penerapan new normal yang kita inginkan agar kita bisa beraktivitas produktif tapi aman.
Dari serangan virus. Ya.
Jadi jangan sampai masuk new normal justru menolak di rapid test begitu ya.
Padahal banyak orang yang sebetulnya pengen di rapid test sebetulnya.
Saya ke Dr. Brian, Bu Brian, ada tanggapan dari Anda?
Ya, saya sebenarnya nggak begitu jelas yang disampaikan oleh Dr. Daeng tadi ya.
Tapi yang saya tangkap begini, digabungkan dengan yang disampaikan juga oleh Mbak Dewi tadi ya.
Jadi kan.
Intinya adalah melanjutkan yang saya sampaikan tadi bahwa kita harus mencari tahu sebetulnya kenapa ada penolakan ini.
Saya memperkirakan bahwa masyarakat kurang paham.
Kurang paham dengan situasi yang terjadi ini.
Nah, kemudian artinya apa? Artinya edukasi kepada masyarakat ini harus lebih ditingkatkan.
Edukasi tentang bahwa kita masih menghadapi resiko.
Resiko untuk tertular, resiko untuk sakit, bahkan resiko untuk meninggal bagi mereka yang resikonya sangat tinggi ya.
Dengan kondisi-kondisi tertentu.
Nah, ini kayaknya harus digencarkan lagi untuk diinformasikan kepada masyarakat.
Sehingga persepsi masyarakat terhadap resiko yang dihadapi saat ini itu jelas begitu.
Untuk itu tadi melanjutkan apa yang disebutkan oleh Mbak Desi tadi.
Bahwa strategi komunikasi yang masif dengan melibatkan tokoh tokoh masyarakat itu saya setuju ya.
Bahwa ini memang harus kita dorong dan kita lakukan juga dengan sangat intensif.
Dr. Brian, mungkin tidak kalau kemudian ada pihak-pihak yang akhirnya memanfaatkan situasi.
Artinya memang sengaja menyebarkan informasi-informasi yang membuat distorsi di masyarakat sehingga menolak.
Atau justru memanfaatkan keadaan sehingga menjadi lebih keruh gitu.
Suasananya sehingga banyak publik yang atau sebagian masyarakat yang akhirnya jadi terhasut untuk menolak begitu katakanlah.
Ya, kemungkinan seperti itu bisa saja terjadi ya.
Baik disengaja maupun tidak disengaja.
Di satu sisi kan hoax, berita tidak benar itu juga banyak juga disebarluaskan.
Ditambah lagi literasi masyarakat kita terhadap berita itu juga tidak terlalu bagus juga ya.
Artinya jika ada berita tidak melakukan cross check.
Tidak melakukan melihat apakah berita ini benar atau tidak.
Itu juga terjadi.
Tetapi sekali lagi ini kan kita berbicara masyarakat kita yang sangat luas ya.
Mungkin situasi itu belum tentu juga terjadi di pedesaan, di sebagian besar masyarakat kita.
Jadi ya kita memang harus sangat hati-hati.
Bisa jadi case by case itu penyebabnya berbeda.
Ini harus betul-betul dicari tahu dengan seksama.
Pemerintah kalau kita bicara soal rapid test ya.
Terlepas dari ada soal isu isu yang case case seperti ini penolakan begitu ya.
Targetnya ke depan sebetulnya berapa banyak yang diinstruksikan oleh Presiden?
Seperti apa mekanismenya?
Mungkin bisa disampaikan lagi kepada masyarakat.
Iya, kalau target dari Presiden sebetulnya bukan rapid test ya.
Tetapi melakukan testing.
Testing ini kita menggunakan golden standard adalah yang dilakukan dengan metode PCR.
Tadi saya sudah sampaikan bahwa kita sudah melampaui target 10.000 per hari.
Nah, sekarang Presiden memberikan target baru yaitu 20.000 testing per hari.
Maunya kita ke depan bisa sampai 30.000 testing per hari.
Nah, untuk itu maka pemerintah mengupayakan bahwa semua laboratorium yang berada di jejaring saat ini sekitar ada hampir 150 laboratorium di seluruh Indonesia.
Itu berfungsi dengan maksimal, seminggu 7 hari, 24 jam itu bekerja terus untuk mencapai target tersebut.
Dan ini tidak hanya laboratorium pemerintah, tetapi juga laboratorium dari rumah sakit BUMN maupun TNI, Polri, kemudian universitas-universitas, semua dikerahkan untuk bisa mengejar target ini.
Tetapi yang paling penting bukan ketersediaan laboratoriumnya saja, Reinhardt.
Tapi juga bagaimana masyarakat.
Kemudian ditemukan untuk melakukan testing.
Sehingga tadi masalah-masalah yang kita bicarakan tadi menjadi krusial.
Itu harus segera diatasi.
Karena kalau tidak, infrastrukturnya tersedia, reagen tersedia, orang yang memeriksanya ada.
Tetapi yang diperiksanya spesimennya tidak ada.
Artinya target itu juga tidak bisa kita capai.
Dr. Daeng, dari IDI bagaimana melihat rapid test yang sudah dilakukan oleh pemerintah secara keseluruhan?
Apa yang perlu digencarkan, apa yang perlu diperbaiki mungkin ke depannya.
Karena tentu kita harapkan target-target untuk testing ini semakin banyak.
Yang tadi dikatakan oleh Dr. Brian.
Tapi dijawabnya nanti ya.
Kita bahas di segmen terakhir dialog.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Anda masuk ke segmen terakhir dialog di Prime News.
Dari IDI soal rapid test yang dilakukan seperti apa?
Apa yang perlu diperbaiki?
Apa yang perlu ditambahkan?
Atau apa yang perlu diapresiasi?
Kalau masalah tesnya ini kan memang kita sudah komitmen semua ya.
Baik pemerintah, petugas kesehatan maupun seluruh komponen masyarakat ya. Dan
Dan komitmen seperti ini bukan hanya di Indonesia.
Semua dunia juga berkomitmen seperti itu.
Bahwa tes ya ini harus digencarkan.
Tadi Dr. Rian sudah mengatakan dengan target yang gradual sampai 20.000, nanti 30.000.
Termasuk dengan rapid test ni.
Rapid test meskipun bukan pemeriksaan yang definitif.
Tetapi membantu untuk memapping dengan screening rapid test ini.
Yang perlu kita pikirkan ke depan.
Barangkali memodifikasi pelaksanaan.
Misalnya penerapan new normal misalnya ya.
Saya langsung masuk ke contoh penerapan dulu.
Itu kan ada syarat menyediakan pelayanan.
Sehingga kalau menurut saya alurnya perlu dibikin.
Barangkali pemeriksaan atau tes itu tidak pada tempat tempat yang keramaian.
Seperti di pasar atau di mal atau di lain-lain.
Mungkin di tempat aktivitas itu yang harus dilakukan, yang paling penting dilakukan adalah deteksi.
Bagi yang terdeteksi itu misalnya dengan thermal deteksi tidak memungkinkan.
Dia memang dilarang untuk tidak beraktivitas.
Baru kemudian di refer ke tempat pemeriksaan atau testing.
Jadi jangan dilakukan testing di on site.
Sebaiknya yang di on the spot itu yang paling penting dilakukan adalah mensupervisi atau monitoring ketaatan terhadap protokol kesehatan.
Itu nomor satu paling penting.
Yang kedua, melakukan deteksi.
Yang dilakukan pemeriksaan kesehatan itu yang menurut hasil deteksi itu.
Ia harus dilakukan pemeriksaan.
Sehingga mungkin alurnya penting.
Setelah deteksi harus dilakukan pemeriksaan.
Kemudian dari hasil pemeriksaan apakah perlu diisolasi di rumah sakit?
Disarankan isolasi di mandiri di rumah.
Kalau alur itu dibuat, barangkali mungkin itu lebih diterima oleh masyarakat.
Karena tidak menimbulkan sedikit kepanikan atau apa ya.
Atau sedikit ketidaknyamanan kalau pemeriksaan itu dilakukan di on the spot.
Jadi saya rasa on the spot itu yang paling penting adalah supervisi dan monitoring.
Ketaatan warga terhadap protokol kesehatan.
Itu yang pertama paling penting.
Yang kedua, melakukan deteksi.
Apakah yang bersangkutan itu dicurigai sakit apa tidak.
Pemeriksaan boleh di tempat lain yang tidak jauh dari tempat-tempat itu.
Untuk apa ya? Untuk mengurangi rasa ketidaknyamanan atau rasa kepanikan misalnya.
Ini hanya saran dari IDI ya.
Nanti kita tanyakan ke dokter.
dr brian t p sekarang ke mbak desi dulu
Mbak Desi, kalau tadi itu saran dari IDI dari soal kemudian pelaksanaan tes ya.
Ataupun testing tadi. Nah,
Untuk bisa meminimalisir ketakutan masyarakat ini.
Di awal awal kita dikejutkan dengan fenomena penolakan jenazah.
Misalnya karena takut dan lain sebagainya begitu kan.
Sekarang agak bergeser.
Penolakannya bukan jenazah lagi.
Tapi kemudian rapid test atau testingnya yang ditolak.
Karena mungkin faktornya sama.
Nah, untuk mengurangi ketakutan tadi.
Kepanikan yang ada di masyarakat kita.
Atau di sebagian dari masyarakat.
Harus seperti apa?
Ya, pertama untuk mengurangi ketakutan.
Itu harus informasi yang masuk ke mereka.
Atau ke warga, seluruh warga.
Itu harus informasi yang jelas dan detail.
Jadi supaya mereka tidak takut.
Dan perlu ada informasi yang menenangkan juga.
Dalam artian apakah semua yang terinfeksi
Itu.
Berarti penularannya tidak bisa dicegah.
Gitu kan. Itu kan juga bisa menimbulkan relasi sosial yang buruk.
Di antara dia dengan tetangganya.
Nanti tetangganya nggak mau berkomunikasi.
Dan lain sebagainya.
Jadi itu menurut saya.
Cara mengurangi ketakutan adalah dengan
Dan meningkatkan informasi yang detail.
Kepada mereka lengkap.
Atau bukan instruksional bentuknya.
Tapi lebih kepada.
Menumbuhkan kesadaran bersama.
Dan dijadikan, balik lagi ya, dijadikan sebagai sebuah persoalan bersama.
Yang mereka bisa atasi bersama.
Jadi mereka adalah bukan subjek.
Obyek yang akan diperiksa.
Tapi mereka adalah
Sebenarnya komponen bangsa.
Warga yang turut berpartisipasi.
Dalam mengurangi bahaya COVID.
Artinya sama dengan apa yang tadi dikatakan oleh Dr. Daeng dong ya.
Bahwa lebih baik tidak usah on the spot.
Sebetulnya gitu ya?
Atau disediakan tempat yang memang betul-betul untuk rapid?
Ya kalau kejadiannya misalnya di pasar.
Memang kalau tiba-tiba lagi berjualan.
Terus digiring untuk rapid.
Itu kan memang.
Kita juga harus memperhatikan etika ya.
Etika bagi mereka yang dites.
Dengan ketika informasi keluar.
Kita juga tetap harus mempertahankan.
Dan kemudian sosialisasi.
Juga menurut saya harus diberikan.
Kepada mereka yang terinfeksi.
Nanti kalau terinfeksi.
Apa yang bisa dilakukan?
Dan tidak semua yang terinfeksi.
Itu berarti berakhir kematian.
Itu juga perlu dijelaskan dengan lebih jelas.
Bahwa ini bisa sembuh.
Kemudian bagi mereka yang tahu.
Ada anggota masyarakat di sekitar yang terinfeksi.
Juga perlu disosialisasikan.
Bagaimana caranya memperlakukan
Warga, teman, tetangga yang terinfeksi.
Bahwa tidak perlu dikucilkan.
Tidak boleh justru.
Distigmatisasi gitu ya.
Sehingga terjadi ketakutan.
Jadi kalau dalam konteks teknisnya.
Kalau di pasar.
Memang harusnya screening pertama thermal ya.
Sebenarnya menguji itu protokolnya.
Kebersihan dan lain sebagainya.
Itu harus dijalankan.
Dan kalau tes
Menurut saya memang bisa diarahkan ke lokasi tempat tinggal masing-masing.
Ke pemukiman itu.
Yang lebih terkontrol kan.
Tetangga saling tetangga itu.
Apalagi kalau dalam konteks pedesaan.
Satu sama lain biasanya kenal.
Pak RT itu harusnya kenal warganya.
Nah, itu yang sebenarnya harusnya dimanfaatkan.
Sehingga bisa terkontrol gitu ya.
Baik yang dites maupun yang terinfeksi.
Maupun yang tidak terinfeksi.
Bisa diatasi bersama.
Dr. Brian dari pemerintah.
Apakah kemudian akan juga mempertimbangkan?
Untuk modifikasi cara melakukan testing tadi.
Yang disarankan juga oleh Dr. Daeng.
Atau seperti apa?
Jadi secara prinsip saya sepakat ya.
Yang disampaikan oleh Dr. Daeng.
Maupun oleh Mbak Desi tadi ya.
Tapi catatannya juga kan begini, Reinhardt.
Bahwa sebenarnya buat apa sih kita melakukan testing?
Testing itu kan ada tiga tujuannya.
Yang pertama adalah untuk melakukan tracing.
Kemudian untuk memutuskan seseorang itu sembuh ya.
Kalau dia sudah didiagnostik.
Kemudian dia sembuh.
Maka akan dilakukan testing.
Dan juga yang terutama adalah untuk case finding.
Nah, pada saat untuk case finding menemukan kasus ini,
Pendekatannya bisa berbagai macam.
Tadi yang disampaikan adalah untuk misalnya kita lakukan di spot-spot tertentu.
Misalnya di pasar atau di tempat tempat kerumunan.
Ini adalah dalam upaya untuk menemukan kasus di area.
Di tempat-tempat yang potensial terjadi penularan.
Jadi potensial penularannya itu tinggi.
Atau bisa juga dilakukan kepada kelompok-kelompok orang.
Yang kemungkinan tertularnya juga tinggi.
Misalnya tenaga kesehatan dan seterusnya.
Jadi menurut saya semua itu dikembalikan lagi.
Tujuannya itu apa gitu. Tapi
Tapi kembali lagi apa yang disampaikan oleh Dr. Daeng.
Maupun oleh Mbak Desi tadi.
Secara prinsip sih saya sepakat ya.
Itu memang kita harus lihat lagi.
Dan apa pun itu.
Baik itu untuk tujuan tracing, case finding, ataupun untuk kesembuhan.
Tampaknya memang pengkondisian masyarakat itu menjadi hal yang tahap yang penting juga ya.
Di mana pengkondisian ini termasuk di dalamnya adalah edukasi.
Tadi yang disampaikan oleh Mbak Desi tadi kan.
Menyampaikan informasi yang jelas.
Tujuannya apa dan segala macam itu.
Kemudian yang lain juga mungkin yang bisa dipertimbangkan adalah role model ya.
Bisa saja kan ini dimulai dengan para pejabat.
Mulai dari di pemerintahan di level yang paling rendah.
Dengan sukarela melakukan testing itu.
Sehingga masyarakat melihat, oh ternyata pemimpin saya melakukan itu.
Dan itu aman aman saja.
Itu juga upaya untuk meminimalisir stigma tadi. Oke.
Oke, menjadi contoh ya.
Sebagai penutup, Dr. Daeng dari Ikatan Dokter Indonesia.
Mungkin bisa kembali mengingatkan kita kepada masyarakat.
Secara keseluruhan bahwa pentingnya jika kemudian didatangi.
Ataupun kita untuk secara sadar untuk melakukan testing.
Itu untuk apa dan agar tidak dihindari atau bahkan sampai sampai ditolak begitu.
Silahkan sampaikan, Dr. Daeng.
Ya, saya sering menyampaikan ini.
Jadi masalah testing, masalah protokol kesehatan.
Itu kebutuhannya sebenarnya untuk masyarakat. Sekali lagi.
Sekali lagi, ini bukan untuk pemerintah, bukan untuk negara.
Untuk kita semua. Ya.
Agar kita bisa beraktivitas dengan baik, produktif.
Dan kita tercegah dari penularan.
Jadi ini yang masyarakat harus betul-betul tahu.
Sehingga masyarakat kemudian kalau ini betul betul tahu dengan edukasi yang baik.
Ini menjadi kebutuhan bagi masyarakat.
Bukan seperti paksaan atau dikondisikan.
Enggak, ini kebutuhan masyarakat.
Karena ini kalau ini dijalankan dengan baik.
Maka kehidupan kita sebagai masyarakat akan juga bisa berjalan dengan baik.
Tanpa tertular oleh COVID.
Mudah-mudahan diskusi kita, dialog kita malam hari ini bisa memberikan dampak ke masyarakat.
Agar kemudian tidak lagi takut dan teredukasi dengan baik soal testing ini.
Sehingga target target pemerintah untuk bisa menekan penyebaran COVID-19 bisa tercapai.
Dan ada pelibatan masyarakat yang partisipatif tadi yang dikatakan oleh Mbak Desi.
Terima kasih banyak Mbak Desi Indira Yasmin.
Pak Daeng M. Fakih, terima kasih banyak.
Dan Ibu Brian Sri Prastuti, terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami dalam dialog pada malam hari ini.
Kita ke informasi.
Yang lainnya.
Sejak pemberlakuan kebijakan lockdown di Bolivia, seorang guru seni bernama Jorge Villarroel mengajar kelas virtual dengan mengenakan kostum superhero.
Agar membantu mengusir kebosanan para siswanya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.